Mendingan sekarang kita pergi dulu dari sini.
Saya yakin mereka tahu kita di sini.
Mereka pasti sedang mengintai kita.
Kita masuk mobil masing-masing, Pak.
Apa sih yang ada di pikiran kamu, Elsa?
Sampai kamu mau jadi buron begini sama Ricky.
Aku benar benar gak bisa memahami pikiran kamu.
Kami dari Polsek Praja 5.
Kami ke sini karena mencari dua orang yang ada dalam daftar DPO.
Apa Mbak pernah melihat dua orang itu?
Apa mereka pernah menginap di sini?
Saya tidak pernah melihat mereka, Pak.
Maaf Mbak, bisa melihat data tamu yang menginap hari ini?
Oh, boleh, Pak.
Apa semua tamu yang menginap di sini?
Pasti terdaftar di sini, Mbak.
Iya Pak, semua pengunjung yang nginap di sini.
Wajib menunjukkan KTP.
Karena untuk kita input ke data.
Semuanya sudah terdaftar di sini, Pak.
Mbak, ini tamu yang bernama Andi.
Iya Pak, betul.
Bapak Andi di data di sini.
Beliau tadi siang check in di sini, Pak.
Maaf, tadi Mbak bilang setiap tamu itu wajib untuk menyerahkan KTP buat di input.
Apa ada kemungkinan tamu bisa menggunakan KTP palsu?
Di sini tidak boleh menggunakan KTP palsu, Pak.
Karena kami memastikan semuanya menggunakan KTP yang asli, Pak.
Pak, kita coba cari hotel di sekitar sini.
Mungkin memang mereka tidak menginap di sini.
Mbak, tolong perhatikan semua tamu yang menginap di sini.
Apabila ada yang mencurigakan.
Atau ada yang mirip dengan foto ini?
Segera hubungi kami.
Brosur itu silahkan disimpan.
Kalau ada yang melihat dua DPO tersebut.
Segera hubungi nomor yang ada di situ.
Terima kasih, Mbak.
Makasih, Mbak.
Tadi saya dari kantor agensi milik Pak Martin, Pak.
Tempat Ricky kerja.
Memang beberapa hari ini.
Ricky nggak muncul, Pak.
Dan saya sudah bayar beberapa orang.
Untuk membantu pencarian Ricky, Pak.
Sekarang saya sedang ada di Sukabumi.
Barusan ada transaksi ATM dari akun banknya Ricky.
Dan kemungkinan besar Ricky ada di sekitar sini.
Kamu tolong suruh orang-orang kamu untuk memfokuskan pencarian ke daerah sekitar sini ya.
Dan harusnya mereka belum jauh dari sana, Pak.
Ya udah kalau gitu saya akan kabarin orang orang saya, Pak.
Oke, oke, Ren.
Mobil BMW abu-abu metalik itu kayaknya mobilnya Ricky.
Ada apa, Pak Al?
ada apa ya pak
Ren, Ren, kamu tolong perintahkan orang-orang kamu.
Untuk berjaga di Hotel Moon Paradise Sukabumi ya.
Ada yang mencurigakan di sini.
Itu sepertinya mobil Ricky.
Sengaja ditaruh di pojokan supaya nggak ada yang lihat dan ditutup sama cover.
ijen saya lihat lebih detail lagi
kayaknya b essen bajo riki
mereka bener bener keterlaluan

Hotel sudah nggak akan memberikan kita informasi lebih.
Dan kita juga nggak mungkin bisa buka satu-satu kamar di sini.
Mereka semua punya privasi.
Dan kita juga nggak tahu Elsa sama Ricky ada di kamar mana.
Kalau memang mereka nginap di sini.
Kemungkinan menggunakan identitas palsu, Pak.
Kalau mau kita harus pancing Ricky sama Elsa untuk keluar, Pak.
Kita cek langsung ke mobilnya, Pak.
Sepertinya mobil ini memang punya Ricky.
Tapi plat nomornya dipalsukan.
Mungkin dia sengaja menggantinya.
Jadi sekarang kita harus gimana, Pak?
Seperti yang saya bilang, Pak.
Sepertinya memang kita harus menjebak mereka berdua.
Supaya mereka keluar dari sini.
Mendingan sekarang kita pergi dulu dari sini.
Saya yakin mereka tahu kita di sini.
Mereka pasti sedang mengintai kita.
Apa sih yang ada di pikiran kamu, Elsa?
Sampai kamu mau jadi buron begini sama Ricky.
Aku benar-benar gak bisa memahami pikiran kamu, Elsa.
Apa caranya akan berhasil?
Ya kita nggak tahu apa mereka bakal keluar atau tidak.
Anda mau tetap di sini?
Coba lihat sekarang, cek.
Mereka ada di sini atau enggak?
Udah.
ceknya sudah cukup tidur juga
mereka hanya memerintahkan dengan
Bagus. Ya bagus.
Mobil gue juga masih di situ.
Kenapa cover mobil gue kebuka ya?
Apa mereka sempat lihat mobil gue tadi?
Udah apa, Rick?
Rick, kenapa, Rick?
Mereka udah pergi kan?
Kita pergi dari sini kan?
Sepertinya polisi dan yang lain sedang merencanakan sesuatu.
Gue harus lebih waspada.
Tapi mendingan gue gak usah kasih tau Elsa.
Nanti dia malah makin cemas.
Sekarang kita siap-siap dulu aja ya.
Kita tunggu sampai mereka benar-benar jauh.
Tenang aja, Sa.
Gue bakal selalu ada buat lo.
Yang tenang ya.
Ya tapi mau sampai kapan, Rick?
Mau sampai kapan?
Kita aja nggak tahu kan tujuan kita ke mana habis ini.
Iya kan, Ri?
Kita harus jalanin ini dulu, Sa.
Sampai kita bisa lolos dari pencarian itu.
Kalau perlu kita pergi keluar kota yang jauh.
Apa pun yang terjadi ke depannya.